Badan Eksekutif Mahasiswa Indonesia menilai putusan MK syarat kepentingan.
Dan mereka mengajak seluruh elemen masyarakat untuk turun ke jalan pada 20 Oktober.
Kegiatan mereka di sekitar gedung MK sempat dibubarkan polisi.
Para anggota BEM menyatakan saat itu sedang ingin berfoto dan mengabadikan momen.
Di depan gedung Mahkamah Konstitusi.
Kami merasa sangat sedih, kecewa, dan juga terpukul.
Melihat kondisi hukum, demokrasi, dan konstitusi kita akhir-akhir ini.
Saya yakin betul 9 hakim yang ada di dalam adalah orang-orang yang memiliki kompetensi.
Pengetahuan dan juga kebijakan yang cukup arif untuk mengetahui putusan mana yang seharusnya dikabulkan untuk masyarakat.
Sementara hari ini kita malah dipertontonkan dengan putusan yang sangat erat kaitannya dengan relasi keluarga.
Yang sangat erat kaitannya dengan politik dinasti dan sangat erat kaitannya dengan inkonstitusional.